Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Beserta istri turun gunung ke kawasan Lembang, Kabupaten Bandung Barat, Sabtu siang.
Hal ini merupakan langkah untuk mengkampanyekan pasangan yang diusung Demokrat.
Dalam rangkaian Tour de Jabar.
Setelah Agus Harimurti Yudhoyono.
Kini Presiden Republik Indonesia ke-6.
Yang juga Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Melakukan kunjungan Tour de Jabar ke Kecamatan Lembang, Kabupaten Bandung Barat.
Dalam kunjungan tersebut, SBY melakukan dialog aspiratif.
Bersama kelompok tani dan ternak asal Kabupaten Bandung Barat.
Di Gedung Serbaguna Abadi Hash Lembang, Sabtu siang.
SBY menerima beragam masukan dan keluhan dari para petani.
Yang hadir pada pertemuan tersebut.
Dalam kesepakatan ini, SBY mengajak seluruh kader Demokrat Kabupaten Bandung Barat.
Untuk memilih pasangan calon Bupati Kabupaten Bandung Barat.
Yang diusung Partai Demokrat pada Pilkada serentak 2018 mendatang.
Selain itu, SBY.
Juga menghimbau kepada para kader agar mengajak serta anggota keluarga.
Dan tetangga terdekat untuk datang ke bilik suara pada saat hari pencoblosan nanti.
Usai melakukan kunjungan di kawasan Lembang.
SBY akan menerima penghargaan sebagai Bapak Pembangunan Indonesia berbasis IT.
Dan melihat pameran di Unikom Bandung.
Pamungkas, Kabupaten Bandung Barat.